Kalau tahu kayak gitu, Pak, harusnya saya ikut nari juga ya.
Mendingan Mas Dimas bikin grup baru, bikin sendiri.
Hah? Meminta uang kita?
Enak aja, kita udah kerja keras, lu mintain duit kita.
Kalau lu mau duit, lu kerja sendiri.
Selamat.
Iya, Pak.
Apaan tuh, Pak? Nggak tahu.
Bapak tadi buka, tau-taunya udah ada di pintu.
Buang aja deh, Pak. Rima takut.
Kalau masih bermanfaat, kita kembalikin aja ke pemiliknya.
Sini, sini, coba kita lihat dulu.
Wah, tahu dok.
Pak, alhamdulillah berarti kita udah dapat makan, Pak.
Ada makan buat sahur.
Jangan, ini bukan punya kita.
Kita nggak boleh makan yang bukan milik kita.
Tapi kan Pak, ada di depan pintu rumah kita.
Berarti itu rezeki buat kita, Pak.
Tapi lewat orang lain, Pak, dikasih sama Allahnya.
Kalau waktu itu uang kita kan hilang, katanya bakal diganti.
Menurut Rido sih ini gantinya, Pak.
Lagian juga kan Rido sama Rima lapar, Pak.
Aduh, jam berapa sekarang, Pak? Jam 8 lewat.
Kalau nggak salah Mas.
Yang ngejar copet semalam itu ya?
Loh, Bapak nggak kerja, Pak?
Ya, alhamdulillah, Mas.
Saya itu kerjanya selalu habis sholat duha.
Kalau Mas ini ngapain tidur di masjid?
Tadi waktu habis sholat subuh.
Semalam itu Mas kan berdua.
Satu lagi ke mana, Mas?
Iya, saya berdua sama adik saya.
Tapi dia lagi di penginapan.
Mas sendiri siapa namanya?
Ini kan mas yang semalam.
Kamu kok nggak sekolah?
Saya sama adik saya nggak sekolah soalnya belum ada buku.
Walaupun saya sekolah, pasti disuruh pulang.
Oh gitu ya?
Mas, nih jangan lupa kudanya.
Kenalin, ini adik saya namanya Rima.
Oh ya, saya juga belum kenalan sama kamu.
Mas. Oh, makasih, Mas. Lima. Kenapa, Mas?
Mas, nggak boleh gitu kalau puasa.
Nggak boleh ngeluh.
Makruh nanti puasanya.
Apaan tuh makruh?
Makruh itu puasanya nggak dapet pahala.
Cuma dapet lapar dan haus doang.
Siap-siap.
Oh iya Pak, ini adik saya Dimas.
Silakan, saya ganti baju dulu ya.
Tumben lo jam segini udah bangun.
Biasanya masih tidur.
Emangnya Mas Dimas kalau bangun siang terus ya?
Kalau Kak Dimas itu ya.
Bangunnya siang terus.
Nggak pernah bangun pagi.
Berarti Mas Dimas nggak pernah sholat subuh? Oh.
Jangankan sholat subuh.
Mas, kalau nggak pernah ibadah, nanti masuk neraka loh. Terus disiksa di neraka. Emangnya Mas mau disiksa? Iya, enggak dong. Emang.
terus disiksa di neraka
emangnya mas mau disiksa

Anak kecil aja tahu.
Masa yang tua gak ngerti?
Malu dong sama umur.
bapak berangkat dulu ya
Rima jaga rumah ya.
Ya, gue ditinggalin nih, Mas.
tidak tidak mas
Pak, Mas Dimas.
Udah, nggak apa-apa, sini, duduk. Mas, Mas Dimas. Iya.
Kok ngasih tau saya sih? Kalau bapak sama Ridho berhenti kan saya jadi malu.
Kan ada hiburan.
Tapi Mas Dimas bakat, jago narinya.
Yuk, kita pindah aja yuk. Yuk.
Aduh, kalau tahu kayak gitu, Pak, harusnya saya ikut nari juga ya.
Mendingan Mas Dimas bikin grup baru, bikin sendiri.
Banget, Pak, bisa aja.
Meminta uang kita.
Enak aja, kita udah kerja keras, lu mintain duit kita.
Kalau lu mau duit, lu kerja sendiri.
Wah, ini King Kong yang kemarin nih.
Kejar, kejar, kejar, kejar.
Kayaknya mereka nggak mungkin ngejar kita sampai sini.
Iya. Pasti pada capek mereka, Pak.
Pak, ngamen lagi yuk.
Boleh, boleh, yuk.
Itu baju-bajunya kok nggak disetrika, sayang?
Nggak punya setrikanya,
Kalau boleh Mas tahu, ibu kamu itu sebenarnya ke mana?
Ibu Rima ninggalin Rima waktu Rima umur 3 tahun, Mas.
Kata bapak, ibu tuh gak kuat hidup sengsara kayak gini, Mas.
Ibunya Mas Raka ada di Jakarta, sayang.
Enak ya, Mas, kalau punya.
Iya. Raka, kamu mau dengerin Mama?
Aduh, nanti aja deh, Ma. Males ah. Raka.
Kamu tuh kapan sih nyenengin mama?
Males aja kerjaannya.
Ya nanti habis baca, udah taruh aja dulu situ.
Mas Raka jadi ngelamun.
Mas Raka pasti kangen ya sama ibunya Mas Raka.
Pernah nggak kangen sama ibu kamu?
Kalau Rima mikirin ibu.
Bapak itu udah segala-galanya deh.
Kalau Rima mau manja-manja sama bapak.
Kalau mau disuapin sama bapak.
Pokoknya Bapak tuh udah jadi segalanya deh.
Kalau pertanyaannya Mas Raka.
bukan kamu sedih
Gak apa-apa kok, Mas, udah biasa.
Mas Raka bantuin biar cepet ya.
Ya hampir punah.
Bapak-bapak, ibu-ibu, silakan.
Kesenian daerah yang tidak pernah ada.